2 hari belakangan ada yang panas, bukan hanya panas di luar sana, cuaca di luar, tapi di media sosial Twitter.
Tanah air juga terkait sosok Menteri Kelautan dan juga Perikanan, siapa lagi kalau bukan Bu Susi Pudjiastuti.
Sebuah tagar yang saling berseberangan atau bisa dibilang tweet war lah.
Ramai berseliweran di lini masa, tagar ganti Menteri Susi tiba-tiba muncul, ramai menjadi trending topik tertinggi pada hari Selasa kemarin.
Tagar ini didorong oleh aksi demo dari sejumlah nelayan.
Di depan Istana Merdeka yang meminta Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti katanya untuk diganti.
Pasalnya mereka menolak kebijakan Menteri Susi yang melarang penggunaan cantrang.
Tak berselang lama muncul tagar tandingan yaitu Stand for Susi yang juga muncul dan ramai di lini masa.
Tagar tersebut dipakai netizen yang mendukung kebijakan Menteri Susi.
Tak butuh waktu lama, akhirnya tagar Stand for Susi pun menggeser.
Tagar ganti Menteri Susi di posisi puncak trending topik tanah air.
Heboh tagar ganti Menteri Susi memang disebabkan oleh ribuan nelayan asal Pantura, Jawa Tengah yang menggelar aksi unjuk rasa di depan Istana Negara Gambir, Jakarta Pusat kemarin.
Mereka mendesak pemerintah untuk membatalkan larangan alat tangkap cantrang.
Mereka juga menuntut Susi Pudjiastuti untuk turun alias dicopot dari jabatannya sebagai posisi.
Atau dari posisi Menteri Kelautan dan juga Perikanan, para nelayan dari wilayah Cirebon, Brebes, Tegal hingga Pekalongan berkumpul di kawasan Patung Kuda sebelum mereka bergerak ke depan Istana Negara.
Para nelayan menamakan diri Aliansi Nelayan Indonesia.
Menurut mereka tanpa cantrang di laut lepas mereka sulit untuk mendapatkan ikan.
Akibatnya apa? Tidak sedikit dari nelayan yang harus gigit jari saat kembali ke daratan.
Nelayan-nelayan ini mendesak
Presiden untuk segera mencopot Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti.
Menteri Susi dianggap membuat kebijakan yang katanya kerap menguntungkan.
Khususnya bagi mereka yaitu kaum pemodal.
Sejak mendapat mandat sebagai Menteri Kelautan dan juga Perikanan, Susi Pudjiastuti memang tidak lepas dari sorotan media dan juga masyarakat.
Pasalnya sejumlah kebijakan dari Bu Susi ini atau Menteri Susi selalu mengundang perbincangan.

ada yang pro seperti biasa dari sebelumnya

Mungkin kalau kita lihat dari selama Bu Susi ini menjabat atau menempati posisi sebagai Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Yang paling khas, yang paling sering kita dengar adalah kata-kata tenggelamkan.
Tenggelamkan yang tidak makan ikan, tenggelamkan yang tidak menyajikan ikan saat perayaan atau peringatan Hari Raya Lebaran kemarin.
Dan juga tenggelamkan kapal-kapal pencuri ikan.
Kita lihat beberapa sedikit.
Dari banyak mungkin sedikit saja beberapa kebijakan dari Menteri Susi yang kemudian mengundang pro dan juga kontra.
Kalau kita lihat banyak yang mendapatkan respons positif dari masyarakat.
Menjadi perbincangan apresiasi di forum dunia, tapi juga menjadi musuh di dalam negeri sendiri.
Yaitu yang pertama terkait dengan penenggelaman kapal asing.
Yaitu dalam sejarah atau selama Menteri Susi menjabat sebagai Menteri Kelautan.
Dan juga perikanan.
Kanan sudah ada kurang lebih di atas 100 kalau kita lihat kapal-kapal asing atau pencuri-pencuri kapal yang berhasil ditenggelamkan oleh Menteri Susi ini.
Dari Vietnam kurang lebih ada 59 kapal.
Kemudian Malaysia 27 kapal.
Dan juga 7 dari negara-negara lain.
Kalau kita lihat juga beberapa waktu yang lalu di depan sidang PBB, bahkan aktor sekelas Leonardo DiCaprio begitu ya.
Waktu itu kalau Anda juga masih ingat, memuji apa saja atau kebijakan-kebijakan terkait dengan illegal fishing yang juga sudah dilakukan oleh Menteri Susi.
Kita lihat terkait dengan moratorium ex kapal asing, yaitu penangkapan ikan.
Di mana kalau kita lihat penangkapan ikan yang dilakukan atau oleh kapal lokal di Indonesia di tahun 2014 sebanyak 83 ribu ton ikan.
Jumlah ini meningkat di tahun 2015.
Menjadi 146 ribu ton ikan.
Sementara kalau kita geser, ini penangkapan ikan oleh kapal asing di tahun 2014.
Jumlahnya 482 ribu ton ikan.
Dan ini turun kemudian di tahun 2015 menjadi 289 ribu ton ikan.
Ini juga akhirnya berkaitan mendapatkan apresiasi semacam prestasi dari Kementerian Kelautan dan juga Perikanan khususnya Bu Susi.
Terkait juga dengan perdagangan ikan yang ada di Indonesia.
Di mana perdagangan ikan ini jumlahnya persentasenya.
Naik kalau kita bandingkan misalnya dengan negara Thailand begitu yang jumlahnya turun.
Indonesia menjadi salah satu negara yang mengekspor atau mengekspor ikan-ikan ke sejumlah negara lain.
Hasilnya salah satunya adalah Thailand yang saat ini sangat bergantung terhadap pengiriman impor ikan dari Indonesia.
Berikutnya terkait dengan realisasi PNBP di tahun 2020.
Jumlahnya masih hampir 77,5 miliar.
Dan hanya berselang satu tahun jumlahnya naik hampir mungkin sekitar 400% atau 4 kali lipat.
Ini sebanyak di tahun 2016 sebanyak 260,86 miliar.
Itu yang dianggap prestasi.
Ya, ada juga yang dianggap sebagai pertentangan di masyarakat, khususnya mungkin di kalangan nelayan adalah kebijakan-kebijakan.
Kita lihat ini Peraturan Menteri Kelautan dan juga Perikanan Nomor 1 Tahun 2005.
Di mana ada pembatasan, penangkapan.
Lobster, kepiting, dan ranjungan.
Ini yang paling berkoar-koar adalah mereka, yaitu nelayan lobster yang memprotes kebijakan atau peraturan dari Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Bu Susi, karena menurut mereka para nelayan lobster ini adalah pendapatan atau penghasilan mereka kemudian turun.
Tapi ini juga kemudian disambut oleh Menteri Susi, dalinya adalah supaya nggak lagi deh itu bibit-bibit lobster ini bisa berkembang lebih baik lagi.
Lebih banyak lagi.
Dan juga kebijakan berikutnya yang menuai kontra khususnya yaitu adalah Peraturan Menteri Kelautan Nomor 2 di tahun 2015.
Tentang pelarangan penggunaan pukat, pukat hala trawls dan juga pukat taring atau sea nets.
Ini berkaitan dengan penggunaan cantrang, ini juga diprotes oleh kalangan atau juga kaum nelayan terkait dengan kebijakan yang satu ini.
Di mana nelayan berdalih bahwa pendapatan atau penghasilan mereka turun drastis.
Mereka juga kemudian waktu itu mengadu ya ke Muhaimin.
Iskandar dan Presiden Joko Widodo juga waktu itu atau kala itu sempat turun tangan.
Hasilnya adalah penggunaan pukat ini diperbolehkan sampai dengan akhir tahun 2017.
Namun dengan syarat-syarat tertentu.
Itu tadi kita lihat sedikit dari beberapa kebijakan Menteri Susi yang selama menjabat sebagai menteri di Kabinet Presiden Joko Widodo yang menuai pro dan kontra.
Ngomong-ngomong soal cantrang, tadi kita lihat salah satu kebijakan kontroversial yang juga tengah ramai.
Diperbincangkan dan juga mungkin bisa dibilang agak sedikit menggoyang posisi dari Menteri Susi, yaitu adalah kebijakan pelarangan cantrang.
Salah satu alasannya yaitu penggunaan cantrang yang diklaim akan merusak ekosistem bawah laut.
Lalu sebenarnya apa sih cantrang itu? Kita simak, ini dia liputan selengkap.
Para nelayan ini sedang menggunakan alat tangkap ikan bernama cantrang.
Cantrang adalah salah satu jenis alat penangkap ikan yang masuk dalam kelompok.

Sejumlah nelayan khususnya yang berada di sekitar Jawa Tengah selalu menggunakan alat yang dikenal dengan istilah dogol atau pukul dogol.
Cantrang ini dioperasikan di dasar perairan terutama untuk menangkap ikan-ikan demersal dan hewan-hewan dasar lainnya.
Sejak Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti mengeluarkan peraturan nomor 2 tahun 2015.
Tentang pelarangan penggunaan pukat hela atau trawl dan pukat tarik atau seine net.
Para nelayan mengeluh tangkapan mereka turun drastis.
Kondisi ini membuat mereka akhirnya mengadu kepada ketua.
Umum DPP PKB yang juga menjabat Ketua Dewan Nasional Gerbang Tani, Muhaimin Iskandar.
Yang meminta peraturan menteri tersebut dicabut.
Bahkan, polemik ini membuat Presiden Joko Widodo turun tangan.
Menanggapi kritik tersebut, Presiden memastikan kebijakan yang dibuat pemerintah ditujukan untuk kebaikan nelayan.
Melihat dulu lapangannya seperti apa, saya akan mengevaluasi kebijakan yang telah dilakukan oleh Menteri KKP.
Tetapi percayalah bahwa kita akan memberikan solusi yang paling baik untuk nelayan.
Kini Menteri Susi akhirnya melunak dengan memberikan batas waktu penggunaan cantrang hingga Desember 2017.
Nelayan diberikan toleransi untuk tetap bisa melaut menggunakan alat penangkap ikan cantrang.
Namun dengan syarat dilakukan pengukuran ulang terhadap kapal penangkap ikannya.
Eko Ardi, CNN Indonesia.
Intinya jangan main-main sama Bu Susi, kalau nggak makan ikan ditenggelamkan.
Kita bahas terkait dengan peran tagar Menteri Susi ini sudah bergabung bersama saya melalui sambungan Skype.
Yaitu Rian Ariesta, yaitu analis dari Politic Wave.
Mas Rian, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Rian, saya harus tanya analisa dari data yang Anda punya dari Politika Wave.
Bagaimana posisi dari dua tagar ini, trennya seperti apa?
Yang satu ini adalah dua tagar yang sangat-sangat.
Berseberangan, ganti Menteri Susi, stand up for Susi.
Mana yang menurut Anda yang lebih apa ya, yang lebih naik secara tren jumlahnya?
Kalau bicara secara jumlah, justru tagar dukungan untuk Menteri Susi, Stand for Susi ini yang jumlahnya lebih banyak.
Padahal yang tagar negatif ganti Menteri Susi ini muncul lebih dahuluan dan cepat menjadi trending topic.
Tapi itu cuma sebentar langsung diganti tweet hashtag negatif.
Itu langsung diganti dengan hashtag positif oleh para sosial media di sana.
Oke, artinya sekarang yang lebih banyak dicuit oleh netizen di tanah air adalah yang lebih ke arah positifnya.
Mendukung kebijakan dari Menteri Susi, Stand Up for Susi.
Mas Rian, kalau Anda lihat sentimennya seperti apa?
Perjalanan sentimen terhadap kedua tagar ini?
Nah, ini justru ada fakta yang menarik.
Walau netizen menuliskan tagar negatif ganti Menteri Susi di.
Di dalam tweetnya, tapi mereka membuat tulisan yang sebenarnya mendukung Menteri Susi.
Jadi walaupun mereka menggunakan tagar negatif itu, tapi justru mereka mendukung dengan misalnya.
Ah, ini tagar ini kayaknya salah deh, soalnya Menteri Susi sudah bekerja dengan baik.
Atau kenapa tagar negatif bisa muncul padahal kinerja Menteri Susi sudah dipuji oleh Leonardo DiCaprio misalnya.
Itu fakta yang menarik.
Sedangkan.
Positive stand for Susi itu keseluruhannya sentimennya.
100% positif. Tapi untuk ganti Menteri Susi, walaupun tulisan tagarnya itu bersentimen negatif,
Tapi juga terdapat apresiasi positif dari netizen ketika menggunakan tagar itu.
Oke, kalau kita lihat dari data Twitter begitu juga di tahun 2016, di tahun kemarin, Bu Susi ini.
Menteri Susi ini adalah salah satu sosok di Indonesia yang paling dinilai.
Berpengaruh lah kalau kita lihat di lini masa.
Beliau juga cukup cukup sangat aktif saya bilang untuk men-tweet.
Bahkan untuk menanggapi, mereply cuitan-cuitan dari orang-orang yang masuk ke accountnya dia.
Anda melihat bagaimana sosok Menteri Susi di timeline atau di lini masa Twitter ini seperti apa?
Ya, justru itu mungkin keaktifan Menteri Susi di sosmed sendiri.
Jadi bukti-bukti nyata bagi netizen yang selama ini mengikuti akunnya.
Memaparkan program kerja yang di sana.
Jadi netizen yang menggunakan tagar dukungan Stand for Susi ini juga.
Mereka menampilkan data-data semacam infografik itu seperti neraca perdagangan ikan di ASEAN.
Indonesia tetap yang terbaik di tahun 2015.
Jadi ketika mereka menggunakan tagar dukungan itu.
Mereka juga menyertakan data-data infografik untuk mendukung mendiskusikan.
Karena mereka tahu dari sosial medianya atau dari.

Oke, dan itu juga ikut berpengaruh pada saya bilangnya.
Akhirnya sekarang menjadi tagline dari Menteri Susi, kata-kata tenggelamkan.
Itu juga berpengaruh ke situ ya.
Ya, kata-kata itu juga tenggelamkan.
Jadi misalnya netizen juga ada yang bercanda.
Siapa yang bikin tweet kreatif untuk Menteri Susi.
Bakal kita tenggelamkan.
Oke, baik, terima kasih.
Trennya lebih ke arah positif ya.
Oke, terima kasih Mas Rian Ariesta sudah bergabung.
Dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini, Mas.
Oke, tadi kita lihat trennya lebih ke arah positif.
Walaupun mungkin yang memancing yang tagar pertama kali keluar adalah lebih ke sentimen negatif.
Kita lihat bagaimana seluruh kebijakan dari Menteri Susi dipuji di forum dunia.
Tapi kebijakan yang dikeluarkan oleh Bu Susi ini justru dimusuhi di dalam negeri.
Kita bahas lebih lanjut lagi, lebih detail lagi bersama Siswanto Rusdi.
Yaitu Direktur dari National Maritime Institute.
Mas, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Mas Sis, terima kasih sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Saya harus tanya kepada Anda, kalau saya lihat beberapa statement Anda cukup berseberangan.
Artinya terhadap kebijakan kebijakan yang sudah dikeluarkan oleh Bu Susi.
Anda melihat apa yang dikeluarkan oleh Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Di bawah Menteri Susi Pujiastuti ini.
Sesuatu yang tidak pas mungkin diterapkan di Indonesia atau seperti apa?
Tapi kalau kita lihat beberapa kebijakan juga mendapatkan hasil.
Artinya dampak yang cukup positif salah satunya adalah peningkatan stok ikan yang ada di Indonesia.
Ya, jadi begini.
Boleh-boleh saja kita atau pihak Kementerian Kelautan Perikanan mengklaim berhasil.
Tetapi jangan lupa Menteri Keuangan itu sudah memberikan statement dulu bahwa sektor perikanan itu pajaknya rendah loh.
Nggak sampai 1 triliun gitu loh, Mbak.
Kita ini sedang mengurus bisnis perikanan atau ikannya gitu loh.
Kalau ikan kan oke terjadi peningkatan, tetapi juga kan bisnisnya juga harus meningkat gitu.
Tapi sekarang nyata-nyata bisnisnya anjlok gitu loh.
Jadi keberhasilan ini lebih kepada pengorbanan bisnis perikanan.
Jadi kalau menurut saya seperti itu gitu.
Ibu Susi dan kementeriannya oke berhasil meningkatkan stok ikan.
Mengebom sana sini gitu, tapi akhirnya apa yang terjadi, bisnisnya hampir sekarat gitu.
Dan itu juga yang akhirnya yang menurut Anda menelantarkan kesejahteraan dari para nelayan Indonesia.
Jadi Menteri Susi sibuk dengan kegiatan yang lainnya.
Tapi tidak salah satunya mungkin kalau kita lihat kesejahteraan misalnya upah dari nelayan itu juga.
Jadi kan begini.
Apa, nelayan kita ini kan banyak nelayan kecil loh mbak gitu.
Postur armada kita itu kapal-kapal kecil, 5 GT, 10 GT.
Yang besar-besar itu nggak banyak gitu loh.
Nah, sekarang kita ambil contoh kebijakan cantrang ya.
Itu kan katanya untuk nelayan yang relatif besar, kapal kapal yang relatif besar.
Tapi jangan lupa yang cantrang di kapal kecil juga kena.
Akhirnya inilah yang memukul balik ke Ibu Susi gitu loh.
Memprotes Ibu Susi.
Dan menurut saya ini alami gitu loh.
Tidak seperti tudingan sebagian orang pendukung Ibu Susi bahwa ini dipolitisasi.
Cantrang artinya Anda berseberangan dengan kebijakan itu.
Tapi kalau kita lihat seperti moratorium ex kapal asing, penenggelaman kapal-kapal pencuri.
Apa pendapat Anda?
Moratorium kapal itu.
Kapal-kapal itu kebanyakan sudah.
Di bendera Indonesia kan dan legal seluruhnya gitu loh, Mbak.
Jadi tidak ada kapal ilegal sebenarnya.
Itu kapal asing yang dialihkan statusnya menjadi kapal kita dan sah gitu. Itu.
Itu pun sekarang masih ditenggelamkan gitu loh.
Jadi akhirnya inilah yang membuat pengusaha perikanan kita yang rada besar menjadi anjlok kontribusinya gitu loh.
Ini terbukti dari usaha-usaha ini juga.
Sekarang sedang sekarat gitu loh.
Jadi yang pengusaha besar kena, pengusaha kecil kena gitu loh. Suku apa nilai.
Stok ikan bertambah, iya.
Tapi usahanya cenderung mati gitu loh Mbak.
Anda melihat terkait dengan kebijakan pelarang penggunaan cantrang ini kan artinya sudah dikaji penggunaan cantrang ini diperbolehkan sampai dengan akhir tahun 2017 sampai dengan Desember 2017.
Asal ada syarat syaratnya.
Namun setelah itu kebijakan penggunaan cantrang akhirnya kembali diberlakukan.
Anda melihat ini cantrang menjadi batu sandungan akan seperti apa ke depan?
Kalau menurut saya begini, cantrang ini kan dua kali sudah diperpanjang nafasnya.
Di zaman Ibu Susi juga.
Pertama di tahun 2016 juga dilarang, tapi di demo besar-besaran sampai 2017.
Semua ditutup, di demo lagi nanti di awal 2000.
Artinya kebijakan ini seperti menantang nelayan gitu loh mbak.
Dua kali diperpanjang gitu loh.
Jadi menurut saya nelayan biarkan dulu nelayan berevolusi.
Ingat, nelayan kita ini nelayan kecil gitu loh.
Program-program pemberdayaan nelayan, program kapal ikan Ibu Susi.
Dan kapal yang dibangun.
Kapal yang dibangun lagi-lagi kapal kecil.
Akhirnya kita punya kapal kecil itu oversupply gitu loh Mbak.
Kita butuh sebetulnya kapal-kapal yang 60 GT ke atas.
Nah, yang 60 GT ini kan pengusaha besar yang juga dimusuhi.
Gitu. Dianggap penjahat semua.
Oke, tidak hanya soal peningkatan stok ikan atau juga mungkin ekspor ikan ke sejumlah negara-negara lain.
Khususnya mungkin di Asia, Asia Tenggara.
Tapi Anda melihat apa?
Catatan-catatan lain yang harusnya sebenarnya menjadi concern prioritas utama dari Kementerian Kelautan dan juga Perikanan.
Khususnya Menteri Susi untuk lebih disoroti, untuk lebih dibenahi, untuk lebih dikaji.
Pertama begini, harus dimulai dulu dengan prasangka baik gitu loh.
Jangan berprasangka buruk kepada pengusaha perikanan.
Karena pengusaha perikanan ini yang besar ya.
Yang menampung penangkapan nelayan yang kecil atau juga mereka menangkap sendiri.
Ini harus disangka baikkan dulu.
Mereka tidak seluruhnya penjahat gitu loh.
Sangat tidak, kalau menurut saya ini tidak mendapat tempat gitu loh.
Mereka dianggap semuanya mencoba mencuri ikan, melawan hukum.
Nah, ini dulu yang dirubah.
Selebihnya menurut saya Kementerian KKP sudah punya solusinya.
Cuman yang perlu diperbaiki ini treatment dulu gitu loh, Mbak.
Tidak seluruhnya orang pengusaha ikan, nelayan itu tidak seluruhnya penjahat kok.
Gitu aja menurut saya.
Oke, Siswanto Rusdi, terima kasih Mas Sis.
Direktur The National Maritime Institute sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kita lihat apa tanggapan dari netizen terkait dengan polemik pro kontra terhadap Menteri Kelautan dan Perikanan kita.
Ini kita lihat, ini dia akun 4 sampai dengan 5 komentar yang sudah masuk ke akun kami.
Yang pertama, akun resmi dari Kementerian Kelautan dan juga Perikanan.
Kalau Bu Susi merugikan nelayan, kok nilai tukar usaha nelayan justru meningkat signifikan ya di masa kabinet Jokowi.
Kemudian Akif Aizwan.
Pelarangan cantrang mendadak, aturan dan sosialisasinya kan udah jauh-jauh lama.
Tapi baru sekarang pemerintahannya tegas tagar Stand for Susi.
Ini juga salah satu yang mendukung kebijakan dari Bu Susi.
Berikutnya dari Satuan Tugas 115 yang juga menyemangati menteri kita.
Katanya jangan gentar, Komandan Susi terus perjuangkan laut Indonesia yang bersih, sehat dan juga transparan.
Dan cuitan yang terakhir ini cuitan yang kontra.
Muncul dari akun Twitter Daniel Johan, Wakil Ketua Komisi 4 DPR.
Menurutnya adalah kebijakan yang satu ini tidak mempertimbangkan aspek sosial, ekonomi khususnya bagi komunitas atau para nelayan.
Dan oke, masih ada satu lagi.
Ini dia cuitan dari @js75kiss.
Orang salah kok didukung, kalau orang benar itu mau duduk bareng rakyat.
Dan juga menyelesaikan masalah-masalah lewat kebijakan yang dibuat.